Di Dili, upacara memperingati kemerdekaan Republik Indonesia dimulai sejak pukul 8.30 waktu Timor Leste atau 2 jam lebih awal dari waktu Jakarta.
Lebih dari 200 warga negara Indonesia mengikuti rangkaian upacara bendera di KBRI Dili yang berlokasi di wilayah Farol, Kota Dili selama kurang lebih 1 jam.
Selain untuk merawat rasa cinta bagi tanah air, upacara bendera di Timor Leste biasanya juga jadi ajang pameran baju adat masing-masing daerah.
Ada yang menggunakan baju adat Jawa, Batak, atau hanya menggunakan batik dan kebaya.
Ini saya mau tanya nih Pak, kenapa nih apa namanya pakai baju daerah ini?
Saya senang pakai baju daerah ini di 17 Agustus.
Bisa ada kenikmatan orang Rote di sini.
Selain jadi ajang pameran baju adat, salah satu yang juga ditunggu-tunggu setiap upacara peringatan kemerdekaan RI adalah.
Menikmati kuliner dari sejumlah daerah di Indonesia yang disajikan usai upacara.
Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu, apa sih yang dikangenin di Timor Leste ini tentang Indonesia?
Kumpul-kumpul bersama saudara-saudari.
Dari Indonesia dengan makanan Indonesia yang khas.
Nah, ini apa yang tidak ada di Timor Leste, di Dili, yang sekarang ada di KBRI sekarang ini?
Berdasarkan data Kedutaan Besar Republik Indonesia di Dili,
Ada sekitar 6.000 warga Indonesia yang berada di Timor Leste.
Kebanyakan mereka bekerja sebagai pengusaha, karyawan BUMN, karyawan kontraktor pedagang, pastor, suster, dan pendeta.
Di Timor Leste, hampir 800 tentara nasional Indonesia gugur selama periode 1975 hingga 19.
Yang tersebar di empat Taman Makam Pahlawan Indonesia di Baucau, Likuisa, Sameh, dan Dili.
Di Mumbai, India.
Konsul Jenderal RI di Mumbai Agus Saptono mengundang diaspora Indonesia di Mumbai.
Untuk melakukan rangkaian peringatan HUT ke-77 RI, termasuk upacara dan lomba tradisional.
Setelah sebelumnya tidak diperingati selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Dalam rangkaian kegiatan acara tersebut dihadiri oleh WNI yang bekerja dan bersekolah di India.
Maupun para Friends of Indonesia yang berkewarganegaraan India.
Sementara di Den Haag, Belanda,
Upacara 17 Agustus dihadiri lebih dari 500 warga negara Indonesia di halaman Sekolah Indonesia Den Haag.
Meski hujan deras, rangkaian upacara tetap berlangsung dengan hikmat dan tidak menyurutkan semangat peserta upacara.
Usai upacara, acara dilanjutkan oleh hiburan, pertunjukan angklung, hingga berbagai perlombaan tradisional.
Tim Liputan CNN Indonesia.